Fenomena kehadiran Kesultanan Selako di Tasikmalaya, Jawa Barat kini ramai diperbincangkan publik.
Setelah sejumlah dokumentasi kegiatan tahun 2018 masih terlihat dalam postingan YouTube.
Seperti yang dilansir koropak.co.id.
Dalam beberapa kesempatan, Sultan Selako Rohidin Atoy mentasbihkan diri sebagai Patra Kusuma ke-8.
Sempat mengenakan pakaian menyerupai seragam TNI.
Bahkan, baret yang dikenakan bersama petinggi Kesultanan Selako menyerupai baret Sunda Empire di Bandung.
Itu PDU-nya Tugu Kabupaten Darat PDU 1 maupun PDU 3.
Mereka mengaku dari Kesultanan Selako Tunggul Rahayu yang letaknya di Tasikmalaya.
Ada kemiripan Kalau dari baretnya hampir sama, tapi kalau bajunya saya belum lihat Sedetailnya. secara detail ya.
Sudah melihat yang dari sudah vampire.
Seragam ini sudah diserahkan Rohidin selaku Sultan Selako kepada anggota TNI 28 Oktober 2018 lalu.
Pihak TNI memastikan pasca temuan seragam ini, aktivitas Kesultanan Selako tidak terlihat lagi.
TNI bahkan menyebut kegiatan kesultanan sudah bubar.
Gimana Bang? Perusahaan Selako Tunggul Rahayu sudah bubar.
Letaknya sampai sekarang sudah tidak ada kegiatan lagi.
Letaknya di Kampung Negara Tengah, Desa Cibung, Kecamatan Parungponteng,
Rohidin mengaku merupakan keturunan Raja Pajajaran.
Mereka juga masih mengakui sebagai bagian dari NKRI karena kegiatan 17 Agustusan masih dilaksanakan.
Sejauh ini belum muncul laporan warga yang merasa dirugikan dengan kehadiran Kesultanan Selako.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.